Jalan politik Presiden Joko Widodo sepertinya belum berakhir.
Meski nanti tak lagi menjabat sebagai pimpinan negara.
Baru-baru ini, Jokowi diusulkan jadi ketua koalisi permanen pemerintah.
Namun hal ini ditepis oleh Wakil Ketua Umum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia.
Bicara lebih konkret, lebih jauh tentang bangunan kerjasama permanen atau tidak.
Ya sebaiknya setelah itu, setelah kita tahu semua ini posisi kita masing.
Usulan Jokowi jadi pimpinan koalisi permanen muncul dari Wakil Ketua Dewan Pembina PSI Grace Natalie.
Ia menyebut Jokowi semestinya menjadi ketua koalisi partai politik.
Yang punya visi misi yang sama membangun pemerintahan.
Namun, usul ini dikritisi oleh Partai Keadilan Sejahtera.
Juru bicara PKS Muhammad Iqbal menyebut usulan PSI tidak logis dan bisa merusak demokrasi.
Jika seorang presiden sudah selesai masa jabatannya, dia akan menjadi rakyat biasa.
Kecuali dia menjadi pimpinan partai politik yang memenangkan pemilu pada periode itu.
Jadi menurut kami itu adalah usulan yang merusak demokrasi kita, usulan yang tidak logis.
Ini akan menjadi salah satu bentuk buruk dari praktek-praktek demokrasi.
Direktur Lembaga Survei Indonesia Jayadi Hanan menyebut Presiden Joko Widodo
Bisa menjadi ketua koalisi partai politik.
Asal terlebih dahulu menjadi ketua umum partai politik.
PSI pun diminta tak mengkultuskan sosok Jokowi.
Pak Jokowi itu kalau mau relevan di periode yang akan datang, dia harus berpartai.
Kalau Pak Jokowi tidak berpartai di periode ke depan, berpartainya dalam posisi yang penting ya.
Misalnya seperti Pak SBY kan menjadi ketua partai.
Kalau tidak ya jadi pemain politik pinggiran ke depan.
Sudah kita sepakati bahwa pemimpin itu comes and go, datang dan pergi.
Jangan khawatir dengan pergantian pemimpin yang baru.
Mari percaya dengan pemimpin yang baru.
Jangan mengkultus individukan pemimpin yang lama.
Iya gitu. Jadi apa namanya, percayakanlah proses demokrasi ini dengan yang sudah berjalan gitu.
Usulan menjadikan Presiden Jokowi sebagai ketua koalisi partai politik masih menyisakan tanya.
Antara lain soal strategi menghadapi pilkada.
Maklum saja, selain Jokowi dan Iriana, nyaris semua keluarga inti Jokowi berpeluang berlaga di pilkada.
Mulai dari putra bungsu Presiden Jokowi, Kaesang Pangarep,
Yang ramai diperbincangkan di bursa Pilkada DKI dan Wali Kota Solo.
Sang istri, Erina Gudono, di pemilihan Bupati Sleman.
Hingga sang menantu, Bobby Nasution, yang mulai memanaskan Pilgub Sumut setelah menjabat Wali Kota Medan.